Salah komunikasi.
Kalau nggak ada janji, ngapain ditungguin?
Sebetulnya kita nggak nungguin orangnya.
Nunggu kabar aja dari bos Saeb, Arman atau Deden, kita harus ke mana.
Kita kan memang harus nunggu.
Kalau Deden ke mana ya?
Saya cerita sama Ajeng soal saya mau keluar dari Bos Saeb.
Mau berhenti jadi copet.
Cilok saya yang enak, apa kamu yang lapar?
Kamu cocoknya satu tim sama siapa?
Aku sih sama siapa aja cocok.
Kalau sama saya, kamu merasa cocok nggak?
Mau terus satu tim sama aku aja?
Ada WC umum dekat sini nggak ya?
Perut aku mules.
Gak ada kayaknya.
Aduh, gimana?
ya gak tau

Yaudah, kita ke sana.
Reva kok belum balik lagi ya?
Kamu di mana?
Kok suaranya bergema?
Mungkin HP aku yang rusak.
Kamu balik lagi ke sini nggak?
Selamat siang, Bos.
Kamu masih berniat mau keluar dari manajemen aksi bergerak cepat alias ABC?
Kamu mau berhenti menjadi salah seorang staf dosen di Academy of Bandung Copet alias ABC?
Kalau boleh. Tentu saja.
Tentu saja tidak boleh.
Nunggunya sambil makan yuk.
Jangan jauh-jauh dari sini.
Ancaman saya masih sama.
Kalau kalian keluar, saya akan cetak foto kalian.
Ada tulisan di bawahnya dengan huruf Helvetica bold.
Kamu mau keluar juga?
Kalau orang tua.
Semua tahu siapa kalian.
Tapi kan lagi ada yang mengancam kita.
Mau lapor ke polisi.
Kalau kamu sekarang ada di tempat kita tadi, jalan aja terus.
Aku lagi ngejus sama Bun Bun.
Saya pergi dulu ya sama Dewi.
Mau jus nggak?
Ranti gak bakal cemburu.
Dia kan tahu kita temenan udah lama.
Dia juga tahu kalau kita ada urusan.
Biarpun dia nggak tahu urusannya apa.
Kita cuma berdua aja. Ditunggu ya. Iya. Belum ada kabar dari Bos Saeb. Telepon Bos Saeb. Telepon aja sendiri. Kak Arman sama Kak Deden ke mana ya? Nggak ada kabar. Bos Saeb nggak main-main. Dia pernah masang
Nggak berhenti. Takut suatu saat ditangkap sama polisi.
Saya juga bingung, seperti mau makan buah simalakama.
Dimakan mati bapak, gak dimakan mati emak.
Kamu pernah lihat buah simalakama?
Saya mah belum.
Kenapa sok tahu? Nyebut seperti makan buah simalakama.
Kalau ada apa-apa, nanti biar kita yang ditelepon.
Kita tunggu aja.
Lagi mangkal, jualan cilok.
Bukan, tempat yang dulu.
Saya ke sana ya sekarang.
Kita mau di sini sampai kapan?
Ya udah, langsung jalan aja.
Kalau bisa jawab atau nggak mau jawab.
Ya udah, nggak usah dijawab.
Ada apa ini?
Ada apa-apa.
Yaudah, kita langsung aja.
Saya udah ketemu Saeb.
Bahayanya sebahaya apa?
Seperti yang waktu kita omongin.
Kalau Dija tahu banyak tentang Saeb.
Termasuk masa lalunya.
Pasti kita bakal kebawa-bawa.
Pasti akan ketahuan juga.
Aku sama Citra sama Bun Bun nungguin.
Saya lagi ada urusan.
Kita sebenarnya janjian apa enggak sih sama Kak Arman?
Maaf, salah komunikasi.
Kalau nggak ada janji, ngapain ditungguin?
Sebetulnya kita nggak nungguin orangnya.
Nunggu kabar aja dari bos Saeb.
Arman atau Deden, kita harus ke mana?
Kita kan memang harus nunggu.
Kalau Deden ke mana ya?
Saya cerita sama Ajeng.
Soal saya mau keluar dari bos saeb.
Mau berhenti jadi copet.